Ini jalan ke mana?
Ini ke toko bangunan yang lain.
Balik ke rumah sakit aja.
Kan Mas Pur belum ketemu.
Ini yang mana dulu nih?
Cari Mas Kun apa lahiran dulu?
Mendingan juga lahiran dulu ya.
Pelan-pelan atuh.
Ngebut, tapi pelan-pelan.
Yang punya warung nasi.
Saya datang tuh.
Tapi lihat nggak?
Tapi saya gak kenal.
Tapi tahu bajai kan?
Ya tahu lah.
Tadi ada perempuan ke sini datang naik bajai?
Perempuan tadi Lilis bukan?
Ini nih proyek suami saya.
Suaminya tukang batu.
Pasti pemborong ya?
Tanyain suaminya Wina ada apa enggak?
Oh, kirain Gundala.
Kalau Gundala berarti namanya sama kayak jagoan komik idola saya.
Tahu Gundala?
Gundala Putra Petir.
Ih, si Akang bukannya cepetan nanyain Mas Gun malah ngajak ngobrol.
Nginjek papan aja.
Ada pakunya nggak?
Kasih obat merah.
Ada Mas Gun nggak?
Nyari di mana?
Nggak tahu, soalnya di toko bangunan yang biasa nggak ada cat warna abu-abu monyet.
Emangnya harus cat warna abu-abu monyet?
Iya, yang punya rumah sukanya catnya warnanya abu-abu monyet.
Mas Gun pergi.
Lagi nyari cat warna abu-abu monyet.
Katanya di toko bangunan biasa nggak ada cat warna abu-abu monyet.
Kan lagi nyari cat warna abu-abu monyet.
Pelan-pelan aja.
Nanti keburu lahiran.
Justru kalau ngebut, nanti malah jadi keburu.
Masih nyari cat.
Kerja yang benar. Kalau besok masih pengen ketemu nasi.
Pak Haji, ada Mas Gun nggak?
Masgun apaan?
Mas Gun bukan merek cat, tapi tukang cat.
Dia lagi nyari cat warna abu-abu monyet.
Yang nggak ada Mas Gun apa cat warna abu-abu monyet?
Kenapa, Bos? Ku ndak.
Bisa ditelepon.

gua nggak bisa ditelepon mati
Tadi ada yang nyari cat warna abu-abu monyet?
Yang kagak, yang nyari cat warna abu-abu monyet.
Apa cat warna abu-abu monyet?
Kang Parman, Wina udah mau lahiran.
Gimana nih? Bayinya udah mau keluar.
Jangan, jangan di sini.
Ini bukan klinik bersalin.
Ini toko bangunan.
Ini jalan ke mana?
Ini ke toko bangunan yang lain.
Balik ke rumah sakit aja.
Kan Mas Pur belum ketemu.
Tapi Wina mau lahiran.
Ini yang mana dulu nih?
Cari Mas Kus.
Apa lahiran dulu?

Mendingan juga lahiran dulu ya.
Bos, saya udah ke sana kemari tapi nggak ada cat warna abu-abu monyet.
Gun, tadi kamu dicari supir bajai.
Kurus, kecil, setengah tua.
Pakai baju warna merah.
Baju warna merahnya gedombrang-gedombrang.
Di dalamnya pakai kaos hitam ada gambar huruf S.
Dia nyari gun, bukan bos.
Mau ke rumah sakit.
Dia mau melahirkan.
Kayaknya sekarang udah waktunya, Bos.
Kita harus cepat sampai ke rumah sakit.
Cepet, kenapa di stop?
Bensinnya habis kali.
Masih ada sedikit.
Ini pasti mesinnya.
Harus diperiksa dulu.
Nggak ada waktu.
Berarti harus didorong.
Ya udah dorong.
Lagi belajar nyetir bajaj, Tante.
Wah, cewek supirnya.
Emang gak ada mesinnya?
Wis, tadi Akang ke
usir usir is pasang hanya ber mathem
Paling 2 kilo lagi.
Ini udah mau.
Tolong, ada yang mau.
Melahirkan.
boleh dong niansh
Nah, pelan-pelan.
adiknya udah mau keluar
tolong ada yang mau melahirkan